Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, saudara sekalian.
Sebagai insan yang bertakwa.
Marilah kita tidak henti-hentinya memanjatkan puji syukur.
Tuhan Maha Besar, Tuhan Maha Kuasa.
Hanya kepadanya lah kita berdoa dan hanya kepadanya lah kita meminta pertolongan.
Tak lupa kita haturkan ke hadirat junjungan kita.
Baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang telah memberi agama dan peradaban kepada kita sekalian.
Yang saya hormati dan saya muliakan.
Wakil Rais Am, Ketua MUI.
Yang saya hormati dan saya banggakan.
Staquf yang saya hormati semua.

Boleh nggak ya? Boleh.
Ketua Fatayat NU Ibu Margaret Aliyatul Maimunah.
Wakil Presiden Republik Indonesia terpilih.
Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Yang kita hormati.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang hadir Menteri Agama Gus Yakut Kholil.
Menteri Investasi Saudara Bahlil.

Menteri Kominfo Saudara Budi Ari.
Panglima TNI Jenderal TNI Agus Subianto.
Hormati.
Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Habaib dan seluruh pengurus PBNU.
IPPNU serta para ketua.
Seluruh Indonesia yang saya hormati.
Sebenarnya itu sangat-sangat sederhana.
Seorang prajurit itu dari muda.
Kenapa saya merasa dekat sama NU?
Waktu saya bertugas di Jawa Barat.
Dan ini saya kira berlaku ya Pak.
Panglima dan Pak Kapolri.
Kita ini profesinya selalu menghadapi bahaya.
Makanya tidak aneh kalau polisi dan tentara itu selalu.
Yang Kristen pasti yang dicari.
Mungkin ini saat-saat terakhir kita di.
Yang dikunjungi bukan kiai dulu.
Ya, kiai-kiai dicari.
Saya ingat utang itu nggak bisa dilupakan.
Pesantren-pesantren penting yang kemarin.
Banyak merestui perjuangan kami.
Dalam suasana halal bihalal saya pun.
Bertindak dalam saat-saat yang lalu.
Yang dihadapi oleh bangsa dan rakyat kita.
Begitu beliau mengajak saya.
Berpikirnya itu mungkin hanya setengah jam.
Dan tidak semakin sederhana.
Dengan saya masuk ke pemerintahan.
Direstui dan didukung oleh Pak Joko Widodo.
Kita butuh komitmen keberlanjutan.
Mencari solusi-solusi yang lebih.
Cepat dirasakan oleh rakyat.
Hanya dua orang yang akan selesaikan masalah bangsa.
Kumpulan kekuatan yang sangat besar.
Juga dari kekuatan-kekuatan.
Kami merasa tugas utama kami adalah.
Dirasakan oleh seluruh rakyat Indonesia.
Dan kami akan membangun.
Di atas fondasi itu.
Saya kira tidak akan lama.
Yang final tanggal 20 Oktober.
Sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya.
Kami kumpulkan para pakar.
Kami diskusi dengan semua unsur.
Pak Joko Widodo menyiapkan saya.
Mungkin karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Kalau dua kali kalah, lebih baik kita belajar dari orang.
Saya disiapkan benar-benar.
Sekarang sudah lebih akrab, Mas Bowo.
Mas Bowo nanti harus berangkat ke sini.
Jadi beliau yang siap, Pak, siap.
Benar, saya ke Tiongkok.
Atas petunjuk beliau ke Jepang.
Saya sekali lagi merasa besar.
Karena saya dianggap keluarga NU.
Masih pakai sandal beliau itu.
Jeansnya nggak tahu berapa hari nggak dicuci. Gitu.
Gus Dur juga pemikirannya jauh ke depan.
Yang boleh masuk kamar tidurnya Gus Dur.
Nahdlatul Ulama.
Bersama-sama kita bangun bangsa Indonesia.
Kita menghadapi keadaan yang tidak ringan.
Kalau Indonesia dan pemimpin-pemimpinnya.
Kita akan hadapi semua tantangan.
Dan kita akan membawa.
Itu tekad Gibran, kita akan.
Bekerja untuk rakyat Indonesia.
Semuanya.
Marilah kita bekerja untuk rakyat kita.